Darmi, kayaknya ada penyusup masuk lagi deh.
Soalnya tadi siang aku ngeliat jendela belakang rumah itu kebuka.
Pak Darmi harus hati-hati, terutama ngejagain bayinya.
Ya ampun. Aduh, tapi ini gimana ya, Pak ya?
Masalahnya ini si ade bayi itu panas tinggi.
Saya tuh harus bawa ke dokter, Pak.
Ya, tapi jangan lama-lama ya, Mbak.
Nanti Mbak Darmi balik lagi ke sini.
Ya udah kalau gitu saya pergi sekarang ya, Pak ya.
Mama bingung cari kamu.
Kamu ngapain di sini?
Ini udah malam.
Mona, kalau kamu ada masalah, jangan kamu pendam. Cerita sama aku.
PR tante sekarang bertambah dan makin rumit.
Bukannya dia di Singapura?
Dan gawatnya, dia pergi nggak tahu ke mana.
Padahal tante sudah berusaha untuk kurung dia supaya dia nggak ke mana-mana.
Tapi masih aja dia bisa kabur.
Nggak tahu tuh gimana caranya.
Ini salahnya tante.
Udah tahu ada informasi kayak gini, kenapa nggak ngasih tau Diego?
Stres sendiri jadinya, iya kan?
Kalau gitu tante minta tolong banget sama kamu, kamu cari Mona Halima asli sampai ketemu.
Kalau sampai dia koar-koar ke mana-mana, rencana kita bisa bubar, bablas semuanya.
Oke, aku cari dia.
Kenapa nih mobilnya?
Nggak tahu nih kok bisa mogok. Coba aku cek dulu ya mesinnya ya. Kamu temenin.
Ya. Ya udah oke.
Loh, Om. Mesinnya kali ya?
Mas Ayo.
Ternyata Om Lemos nyakitin aku.
Enggak, aku gak akan ngebiarin ini.
Jadi tunggu! Berhenti!
Loh, loh, loh, Mbak, Mbak, Mbak, maaf ada penumpangnya. Kok maksa masuk sih?
Maaf ya Tante, tapi please tolongin aku. Itu soalnya pacar aku mau nyakitin aku sekarang.
Itu pacar kamu?
Makanya aku harus kabur sekarang. Ya, Tante.

Aku mohon cerita sama aku.
Aku tahu mungkin ada yang gak beres sama Diego.
Apa yang harus aku bilang ke Raja tentang Arshila?
Aku nggak sengaja ketemu sama lady itu di rumah Tante Andis yang lainnya.
Tapi bukan cuma Lady doang di situ. Kayaknya ada bayi.
Bayi itu raja.
Aku gak tega ninggalin bayi itu sendirian.
Diego itu kayak gak mau ngurus bayinya.
Akhirnya Diego suruh pengasuh yang ngurus.
Keterlaluan emang Diego itu.
Emang dia tuh nggak punya hati.
Dia punya bayi tapi dia nggak mau urus.
Udah, gini aja.
Aku akan ambil bayi itu.
Karena gimana pun juga dia ada ponakan aku.
Kalau Diego nggak mau urus bayi itu, biar aku yang urus.
Kamu mau urus bayi itu?
Iya, aku yang urus.
Kalau dia nggak mau urus nggak apa-apa, biar aku yang urus.
Aku nggak mau dia nyakitin bayi yang nggak berdosa itu.

aku mau dia nyakitin bayi
Untung Raja percaya dan menolong aku.
Seandainya Raja tahu yang sebenarnya.
Udah Mona, kamu gak usah khawatir ya.
Sekarang kita cari berdua.
Sekarang kita berdua cari bayinya Diego.
tidak ada yang bisa dihukum
Darmi, kayaknya ada penyusup masuk lagi deh.
Soalnya tadi siang aku ngeliat jendela belakang rumah itu kebuka.
Pak Darmi harus hati-hati, terutama ngejagain bayinya.
Aduh, tapi ini gimana ya, Pak, ya?
Masalahnya ini si ade bayi itu panas tinggi.
Saya tuh harus bawa ke dokter, Pak.
Ya, tapi jangan lama-lama ya, Mbak.
Nanti Mbak Darmi balik lagi ke sini.
Ya udah kalau gitu saya pergi sekarang ya, Pak ya.
Hidup aku itu udah hancur banget, Tan.
Punya ibu yang udah ngebuang aku.
Terus sekarang punya pacar yang malah mau nyakitin aku.
Sekarang aku udah gak punya siapa-siapa lagi, Tan.
Aku juga udah nggak tahu mau.
Ke mana lagi sekarang?
Tante ikut prihatin ya.
Tante percayakan sama aku.
Aku bukan orang jahat kok.
Tante percaya sama kamu.
Kalau abis ini kamu masih bingung, nggak tahu mau ke mana,
Kamu boleh tinggal di apartemen tante untuk sementara.
Ya ampun Tante, makasih ya.
Aku beruntung banget bisa ketemu sama tante.
Tante juga senang bisa bantu kamu.

tante aku mau ke rumah

Lagi ketemu.
lagi di mana kamu

Nanti aku telepon kamu balik gak apa-apa kan?
Telepon dari orang yang spesial.
spesial ya tan
Tante berencana nikah sama dia.
Tapi ini pernikahan kedua Tante.
Tante pernah gagal sebelumnya.
Coba aja pacar aku itu kayak pacar tante.
Orang yang bertanggung jawab.
Pasti aku juga ikut bahagia kayak tante.
Memangnya kamu berapa lama pacaran sama yang sekarang?
Iya, sebenarnya pacar aku itu udah berumur, Tan.
Ya, jarak umur kita tuh jauh.
Tapi sekarang dia malah mau nyakitin aku.
Kalau sampai dia berani nyakitin kamu, itu udah gak baik.
Iya, Tan. Padahal dulu aku cinta banget sama dia.
Lu bantuin kita berdua untuk cari bayinya Diego.
Oke, gue bantu cari.
Makasih banyak ya.
Kalian pengen bantu aku untuk cari bayi itu.
Mona, kamu gak usah khawatir. Kita pasti akan menemukan bayinya Diego.
Karena aku yakin siapa pun gak akan tega ngebiarin orang menelantarkan bayinya.
Aduh, mana ya bisnya?
Aku harus bawa bayi ini pulang ke kampung.
Ya Tuhan, gawat. Aku harus bawa bayi ini pergi sekarang juga.
Mendingan kita mencar aja lah.
Enggak. Aku nggak mau jauh dari kamu.
Gak bisa kayak gitu dong, Raja.
Kalau misalkan kita mencar, mungkin kita bisa ketemu.
Nanti aku hubungin kamu.
Bener ya, kamu telepon aku setiap saat.
Maaf, maaf, maaf ya Pak ya.
Bapak, Bapak, saya titip.
Ya Tuhan, kenapa bayi ini mirip aku waktu bayi?